Kompetisi bisnis layanan transportasi makin panas, perang tarif makin tidak terhindarkan.
Bagi konsumen seperti kita semua, bisa jadi akan semakin dimanjakan.
Namun bagaimana dengan perusahaan? Bagaimana pula nasib para pengemudi?
Sesak bisnis transportasi. Saya akan ulas lebih lengkap untuk Anda.
Kita lihat terlebih dahulu bagaimana yang terbaru, informasi yang tadi baru saja kami sampaikan.
Kita lihat bahwa pada tanggal 13 April, pada bulan yang sama.
Kita lihat bahwa Uber mengeluarkan layanan yang mirip, sangat mirip, bahkan sama dengan apa yang ditawarkan oleh Gojek.
Yaitu dengan memberikan layanan bukan hanya mobil yang bisa kita sewa ataupun kita gunakan dari Uber.
Namun akan ada motor nanti di sana.
Ada Uber Motor yang hingga saat ini tampaknya sudah saya bisa melihat beberapa.
Meskipun belum begitu banyak armadanya, namun ada beberapa di jalan dan kesaksian di blok-blok.
Beberapa orang sudah menuliskan bagaimana pengalaman mereka menggunakan Uber Motor.
Tepatnya tanggal 13 April Uber Motor merilis bahwa mereka juga memiliki fasilitas untuk ojek berbasis aplikasi.
Dan kita lihat setelah tanggal 13 Uber mengeluarkan layanan yang sama.
Yang persis sama seperti pionir dari ojek berbasis aplikasi yaitu Gojek.
Ternyata hanya selang beberapa hari kemudian.
Dari 13 April ke 19 April kita lihat itu sangat dekat, hanya berjarak 6 hari kemudian.
Gojek justru mengejutkan dengan sebuah layanan yang baru.
GoCar ini mirip sekali dengan apa yang ditawarkan Uber pertama kali.
Yaitu dengan penyewaan kendaraan roda 4.
Jadi kini Gojek tidak hanya terbatas dengan banyak fasilitas yang dia miliki.
Saya mencoba merilis beberapa saja ataupun mengurutkan beberapa yang dimiliki oleh Gojek.
Yang pertama kita lihat ada ojek online, kemudian ada GoSend untuk mengirimkan barang.
Ada GoMart berbelanja dengan menggunakan ojek. Aduh, banyak sekali.
Dan saat ini dia mengeluarkan lagi salah satu.
Tidak hanya itu, di informasi sebelumnya Anda juga tahu mereka punya GoPay.
Jadi mereka memiliki sistem pembayaran sendiri.
Tidak bergantung lagi dengan credit card ataupun yang lainnya.
Mereka memiliki sistem untuk pembayaran sendiri.
Dan ini membuktikan bagaimana perusahaan.
Saya menyebutnya ini calo pelayanan transportasi.
Karena mereka tidak memiliki armada satupun.
Mereka tidak memiliki pool satupun.
Mereka hanya menjadi broker ataupun calo dari konsumen dengan yang punya kendaraan.
Sangat brilian ide seperti ini.
Dan mereka saat ini head to head antara Gojek dan juga Uber.
Jadi Uber mencoba mengambil pasarnya Gojek.
Gojek tidak mau kalah juga merilis apa yang dilakukan oleh Uber.
Yaitu dengan merilis GoCar.
Jadi Anda bisa memesan juga saat ini.
Melalui aplikasi Anda bisa memesan mobil via aplikasi Gojek Anda. Luar biasa.
Kalau semakin banyak yang berinovasi.
Biasanya yang paling diuntungkan adalah konsumen seperti saya, Anda, dan kita semua.
Sebelumnya yang menarik adalah.
Tadi hanya dua pelayanan transportasi berbasis online.
Yang terus saja bersaing.
Sekarang bila kita kaitkan lagi.
Meskipun yang konvensional tidak suka disebut konvensional.
Tapi konvensional itu bukan berarti mereka jadul.
Tapi sistem mereka memiliki armada.
Kemudian memiliki pool.
Itu mungkin yang disebut sistemnya sudah sangat diketahui.
Namun sistem yang berbasis aplikasi ini adalah yang terbaru.
Sehingga konvensional bukan selalu buruk.
Bukan mereka jadul.
Tapi memang sistemnya sudah diketahui oleh publik.
Oke, saya memilihnya itu.
Kita lihat ini adalah berbasis aplikasi.
Kita lihat ini adalah tiga, Uber, Grab, dan juga Gojek.
Sementara masih ada pasar lain.
Yaitu Express saja dan Bluebird.
Saya belum berbicara mengenai banyak sekali perusahaan-perusahaan taksi konvensional.
Seperti ada Putra, kemudian saya.
Ada beberapa jenis yang lain.
Brand-brand yang lain.
Namun saya ingin menggambarkan.
Betapa padatnya pasar pelayanan transportasi.
Utamanya di kota-kota besar seperti Jakarta.
Dan kita lihat ini pasar ini akan semakin ramai dengan pemain.
Karena potensi pasar di Indonesia memang besar.
Ketika Anda bisa memenangkan pasar Jakarta.
Maka ini akan menjadi pasar yang sangat gurih.
Untuk Anda mendulang rupiah.
Dan ini tidak disia-siakan.
Begitu ada yang baru mereka langsung rilis.
Mereka langsung hajar pasar dengan inovasi-inovasi.
Dengan kemanjaan-kemanjaan yang lain.
Sehingga kita kemudian mau memilih mereka menjadi konsumen.
Ataupun juga langganan mereka.
Luar biasa, ini begitu banyak brand-brand.
Dan selanjutnya saya akan mencoba untuk memperlihatkan.
Bagaimana perang tarif menjadi satu hal yang tidak terhindarkan.
Saya ingin bertanya kepada Anda ketika Anda memutuskan.
Akan memilih pelayanan transportasi yang mana?
Paling pertama yang ada di kepala kita tentunya adalah.
Keputusan ekonomi tidak jauh-jauh dari harga.
Saya coba membentangkan ini adalah tarif yang dimiliki oleh mereka.
Saya mencoba membukanya dari taksi.
Kita lihat ada Bluebird, Express, Uber, Grab, dan juga GoCar.
Kita lihat dari tarif dasar saja.
Anda bisa melihat dengan angka-angka ini.
6.500 oleh Bluebird, sama dengan Express.
Ini adalah data terakhir per Februari 2016.
Kemudian Uber sekali tarif dasarnya adalah 3.000.
Grab lebih murah 2.500.
Saya tidak tahu mengapa Nadiem Makarim memutuskan angka ini.
Tapi yang pasti dia punya hitung-hitungan ekonomi.
Sehingga dia memutuskan tarif dasarnya ada di Rp10.000.
Ataupun tarif minimum ya.
Dan kita lihat per kilometer berbeda lagi.
Kita lihat untuk Bluebird 3.500 ini sama dengan yang dimiliki oleh Express 3.500.
Uber tampaknya paling murah di sini.
Bila kita bandingkan itu paling murah adalah Uber.
Tapi Uber memiliki waktu-waktu tertentu.
Ada rush hour yang Anda bisa meningkat 2 hingga 3 kali lipat dari harga normal per kilometer.
Dan hal tersebut sesungguhnya untuk konsumen menjadi hal yang tidak menarik.
Meskipun ya ketika kita butuh, kita tidak punya pilihan ya kita pilihlah ya.
Karena tidak punya pilihan.
Namun sesungguhnya promo adalah hal yang menjadi favorit konsumen.
Selanjutnya Grab 3.500 sama dengan GoCar.
Dari tarif dasar yang paling murah di sini Grab.
Tapi kita lihat untuk per kilometer yang paling murah adalah Uber.
Jadi mereka tampaknya bermain dengan strategi ekonomi mereka sendiri untuk memenangkan pasar.
Utamanya dari tarif.
Perang tarif tidak terhindarkan, Anda yang ingin memesan taksi saat ini bebas memilih.
Anda lebih memilih yang mana?
Lebih nyaman yang mana?
Belum lagi kita berbicara mengenai driver, kenyamanan kendaraan.
Itu berbicara mengenai keamanan apalagi yang paling utama.
Tapi dari tarif dengan bentangan angka ini mungkin Anda sudah bisa memutuskan.
Anda akan mencoba ataupun menjadi langganan setia dari taksi.

Menjadi salah satu angka yang diputuskan atau justru nanti akan lebih bersaing lagi di bawah Uber atau Grab tentunya.
Sebagai sesama pemain di bisnis aplikasi transportasi.
Selanjutnya kita lihat di slide perang tarif ojek online.
Jadi lebih spesifik ke ojek, ini merupakan salah satu alternatif.
Untuk masyarakat di ibu kota untuk menghindari ataupun juga menembus kemacetan.
Gojek, GrabBike, dan juga Uber Motor.
Kita lihat untuk tarif minimum. Untuk tarif minimum yang paling mahal.
Di sini justru adalah Gojek. Kita lihat Gojek sendiri paling mahal dengan Rp12.000 dan kemudian tarif per kilometernya berbeda.
Untuk 1 sampai 10 km adalah di Rp12.000 per 1 hingga 10 km.
Untuk 10 hingga 15 km kita lihat ada di Rp15.000.
Lebih dari 15 km jarak Anda jauh, maka akan ada penambahan sekitar Rp2.000 per kilometer.
Jadi paling mahal untuk tarif minimum adalah Gojek.
Tapi untuk per kilometer ya ini tergantung.
Kalau Anda relatif dekat, mungkin pilihan GrabBike bisa menjadi yang menarik.
Karena 1 hingga 10 km dia hanya Rp1.500.
Namun ada jam sibuk, jadi ada rush hour yang ditawarkan oleh GrabBike.
Dan ada penambahan sekitar jam 6 hingga 9 pagi, jam 4 hingga jam 7 malam.
Ini office hour tampaknya kita lihat ada penambahan Rp5.000.
Penambahannya lebih mahal GrabBike, lebih murah Gojek.
Kita ke Uber Motor. Bagaimana tawaran dari Uber Motor?
Ini murah sekali.
Belum lagi mereka akan memberikan pelayanan gratis hingga Juli.
Jadi cukup diuntungkan.
Saya mungkin akan mencobanya satu saat.
Anda juga boleh mencobanya.
Ini bukan promosi, tapi ini hanya menjadi salah satu keputusan konsumen mana pun.
Kita lihat Uber Motor, tarif dasarnya hanya Rp1.000.
Paling murah kita lihat ini.
Tarif dasarnya Rp1.000.
Kemudian kita lihat tarif minimumnya juga Rp1.000.
Anda boleh menaiki mereka hanya dengan bayar uang Rp1.000.
Koin Rp1.000 juga ada ya.
Kemudian per kilometernya Rp1.000 dan per menitnya ada Rp100.
Ada per menit, jadi tampaknya kemacetan itu menjadi salah satu barometer juga untuk harga mereka.
Karena ada per menit.
Jadi Anda bayangkan akan semakin macet, waktu semakin lama mereka akan main diuntungkan di situ.
Untuk per kilometer saya rasa kalau untuk GrabBike dan Gojek.
Mereka sudah pernah memberikan promo-promo berapa waktu yang.
Lalu Uber baru masuk di sini dengan promo yang seperti itu.
Saya rasa menarik karena memang sudah selayaknya ya mereka akan memberikan promo-promo karena ini merupakan rilis awal.
Hingga Juli, menarik Uber Motor ataupun Uber masuk ke segmen ojek, mencoba memangsa pasar Jakarta.
Dan kita lihat bagaimana kesuksesan mereka ke depan.
Ketika konsumen memutuskan akan memilih yang paling murah, paling aman, dan paling nyaman.
Saya tergelitik untuk mengetahui bagaimana kontribusi mereka terhadap.
Tenaga kerja, utamanya lagi di kota-kota besar.
Kita lihat mengapa serapan tenaga kerja kita bahas sore hari ini karena ini penting.
Di tengah perlambatan ekonomi, ketidakpastian pasar, bisnis-bisnis seperti ini tampaknya menjadi salah satu solusi.
Anda bisa bayangkan ketika banyak misalnya perusahaan-perusahaan migas ataupun tambang yang saat ini harganya sedang anjlok.
Kemudian mengalami tutup ataupun PHK, ke mana mereka akan pergi?
Ini bisa menjadi salah satu alternatif untuk mata pencaharian.
Dan mereka menyerap tenaga kerja yang tidak sedikit.
Kita lihat untuk Gojek hingga akhir 2015 mereka mengklaim sudah memiliki 200 ribu pengendara.
200 ribu pengendara cukup signifikan.
Tidak hanya di Jakarta ini, ada di daerah-daerah lain di Indonesia meskipun mereka besar di ibu kota.
Selanjutnya untuk Grab sendiri, memang untuk Grab, meskipun saat ini ada Grab Bike, kemudian juga ada Grab Car.
Mereka juga bekerja sama dengan beberapa pemilik taksi misalnya, kemudian juga memiliki kendaraan pribadi.
Se Asia Tenggara mereka mengklaim mereka memiliki 141 ribu pengemudi.
Jadi tidak ada angka spesifik di Indonesia, namun untuk Grab Car sendiri atau Grab Bike sendiri itu ada sekitar 5 ribuan.
Namun mereka tidak merilis secara spesifik berapa yang ada di Indonesia, 141 ribu di Asia Tenggara.
Kemudian untuk Uber sendiri hingga data 2015 juga ada 6.500 pengemudi ataupun yang bekerja sama dengan pengemudi mereka.
Dan kita lihat untuk Bluebird sendiri.
Berdasarkan laporan keuangan perusahaan hingga awal 2015 kita lihat ada 36.576 pengemudi.
Jadi 36 ribu orang lebih yang menggantungkan nasib mereka, menggantungkan periuk nasi mereka di Bluebird.
Itu juga yang patut dipertimbangkan.
Kemudian selanjutnya adalah Express, juga lebih dari 22 ribu pengemudi yang mendapatkan gaji.
Gaji dari mereka.
Kemudian menarik taksi mereka.
Dan kemudian mendapatkan uang.
Oleh perusahaan.
Dan hal ini, angka ini menarik bagaimana ketika konsumen saat ini begitu senang dengan promo-promo.
Dengan banyaknya alternatif pilihan layanan transportasi.
Namun di sisi lain ada sesungguhnya beberapa curahan hati dari para pengemudi yang harus ketika misalnya promo dipangkas.
Fee dipangkas, dan hal tersebut harus juga menjadi bagian yang menarik di saat kita membahas.
persaingan ataupun semakin serius
Persaingan ataupun semakin.
Sesaknya bisnis transportasi di dalam negeri.
Namun terlepas dari itu, dengan adanya pilihan inovasi teknologi, kemudian ada sumber pendapatan.
Ada manusia yang bisa menjadi pekerja.
Ini membuktikan bahwa ekonomi di dalam negeri bisa memiliki opsi-opsi.
Bisa menghadirkan opsi-opsi sendiri yang tidak melulu bergantung pada pemerintah.